Oma siapa?
Oma ke Andi.
Tahu kalau dari Sentul.
Siapa yang ngasih tahu sampean?
Sampean dapat ustadz dari mana?
Katanya ada pohon buni di kebun Maipah.
Buat gua tanam depan rumah.
Sudah punya banyak kasus.
Sama Pak Muhyiddin.
Jadi jangan sampai.
Sampean bikin kasus baru.
Jangan sampai nanti yang datang.
Masjid An-Nur sudah penuh jamaah.
Ustadz yang ceramah.
Nggak ngerti tentang agama.
Kampung geger lagi, Mat.
Bisa jadi sate.
Ini tahun geger.
Sampean harus hati-hati masalah agama.
One.
sering dipanggil ceramah kemana mana
kemarin waktu kita disana
Ustadz Jupri Al Baghdadi.
Sering dipanggil ceramah ke mana-mana.
kemarin waktu kita disana
ustad dupri al baghdadi
sering dipanggil ceramah kemana mana
Kemarin waktu kita di sana.
Ada 4 tempat yang ngundang dia ceramah.
Karena kita yang datang duluan.
Makanya undangan kita diambil sama dia.
Kita aja nggak kenal dia.
Orang kerjanya ngegosip mulu.
Bagaimana mau dengerin ceramah?
Mana kenal Ustad.
Sampean itu mat, mat.
Nggak di pos.
Nggak di kebun.
Nggak di masjid.
Apa urusannya sama kumis?
Udah deh, kita lanjutin kerja deh.
Gue bantuin ya.
Silakan masuk, Bu.
Maaf saya merepotkan.
Ndak, ndak sama sekali.
Oh iya, saya buatkan minum dulu ya.
Usah, nggak usah, Ibu.
Terima kasih, saya hanya sebentar.
Ada apa, Bu Aminah?
Masalah nasi kotak yang kemarin.
Iya, kenapa, Bu?
Apa Ibu sudah pesan ke orang lain?
Kalau misalkan saya yang ngerjain gimana, Ibu?
Yo seneng, Bu.
Terima kasih, terima kasih, Bu.
Ibu mau lauknya apa, Bu?
Apa ya?
Apa aja lah, terserah Bu Aminah.
Nanti Bu Aminah atur sendiri.
Pokoknya saya percayakan sama Bu Aminah.
Ibu terima kasih.
Sudah diterima email dari saya, Pak.
Kalau begitu besok jam 11 siang ya, Pak.
Sampai ketemu besok, Pak.
Ke rumah Bu Puput.
Kok nggak lu anterin?
Mama gak mau, katanya ada urusan sama Bu Puput.
Gue juga mau pergi sebentar.
Gue gak pernah bawel lu mau pergi ke mana.
Di rumah nggak ada orang.
Emang lu bukan orang?
Udah janji sama papa ya kita bakal jagain mama.
Gue cuma sebentar doang kok.
Selesai langsung balik.
Tempat lu masih ada?
Kalau harganya cocok.
masih tandanya laundry
Kan lu denger sendiri gua di sini ngomong.
Lu kenapa sih?
Abang tuh sebenarnya masih sayang gak sih sama Neng?
Ya sayang lah.
Ada-ada aja lu nanyanya.